Jurang sedalam 50 meter dan derasnya arus sungai.
Membuat proses evakuasi pengemudi mobil pick-up.
Bersama kendaraannya mengalami kesulitan.
Petugas akhirnya menghentikan sementara pencarian korban.
Di Sungai Aek Kualu, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Dan melanjutkannya pada Senin pagi.
Menurut pihak kepolisian, kecelakaan pada Jumat sore.
Berawal dari mobil yang dikendarai Tunggul Siagian hilang kendali.
Hingga akhirnya terjun ke dalam jurang. Satu unit Gran Max yang dikendarain oleh satu orang.
Turun, mungkin kekencangan. Dan memang diakui adanya masih udah ada bukti-bukti seperti belting mesin ada, terus ada juga pecahan-pecahan kaca. Namun sampai saat ini kita belum bisa pastikan yang di dalam area itu di daerah mana mobilnya. Tim Basarnas hingga Minggu sore hanya bisa menjangkau permukaan air.
Dan belum bisa mencapai dasar jurang untuk menemukan korban.
Kecelakaan lalu lintas akibat terperosok juga terjadi di Madiun, Jawa Timur.
Minggu siang, kereta kelinci yang mengangkut puluhan penumpang.
Anak-anak dan dewasa mengalami kecelakaan dan terperosok ke

ketika penumpang lansia menangis penumpang lansia menangis
Satu penumpang lansia tewas di lokasi.
Sementara satu korban lainnya, bocah berusia 7 tahun, meninggal di rumah sakit.
Kecelakaan bermula saat kereta kelinci yang dikemudikan Nur Rokim
Berkeliling di Desa Joho menuju Desa Segulung.
Saat melewati jembatan Gasiran, kereta kelinci oleng ke kiri.
Dan terperosok saat menghindari sepeda motor dari arah berlawanan.
Ada yang kejepit, ada yang enggak. Banyak yang luka, ada yang nangis. Terus langsung dibawa ke sini.
banyak yang luka ada yang nangis
Saya bawa sepeda motor.
Sama anak-anak ini.
Jadi intinya ada kereta kelinci di daerah Joho masuk ke dalam persawahan.
Dalam hal ini untuk korban MD ada satu.
Dan semua penumpang kurang lebih sekitar
Saat ini kita masih mendata.
Hingga Minggu siang, para korban yang menderita luka ringan sudah diperbolehkan pulang.
Sementara korban yang menderita luka parah masih dirawat di rumah sakit.
Sakit Dolopo, Madiun.
Tim Liputan CNN Indonesia.